Kerabat dan tetangga mulai memadati rumah duka petinju nasional Herotito.
Di Dusun Sindurejo, Desa Banjarejo, Kecamatan Pakis, Kabupaten Malang, Jawa Timur sejak Jumat pagi.
Mereka secara bergantian melakukan sholat jenazah bagi Herotito.
Usai disolatkan, jenazah petinju yang dijuluki The Lion ini.
Di antara ratusan pelayat menuju lokasi peristirahatan terakhirnya.
Di tempat pemakaman umum Desa Banjarejo.
Isak tangis mengiringi proses pemakaman petinju yang memiliki nama asli Heru Purwanto ini.
Menurut salah satu kerabatnya, Herotito sejak kecil memang telah bercita-cita.
Menjadi seorang petinju profesional.
Hero mulai berlatih tinju pada usia 11 tahun.
Dulu awal belajar di mana Mas Hero ini?
Belajar sendiri, pertama kali belajar sendiri.
Saya kan dulu juga petinju, latihan di Jaguar.
Promotor tinju Armintan meminta Komisi Tinju Indonesia.
Untuk tidak gampang mengeluarkan izin sebuah pertandingan.
Jika penyelenggara tidak melakukan pengecekan kesehatan petinju secara lengkap dan menyeluruh.
Saya harap rules setelah ada kejadian ini harap diubah sedikit ya.
Jadi jangan terlalu jorok dari Komisi Tinju.
saya harap di indonesia untuk memberikan izin pertandingan
Yang menurut saya pemeriksaan kesehatannya sedikit saja.
Hanya sekedar stetoskop dan pengecekan darah menurut saya itu tidak cukup.
Herotito meninggal dunia pada usia 35 tahun Kamis 3 Maret kemarin.
Hero meninggal usai menjalani perawatan selama 5 hari di rumah sakit.
Setelah tersungkur pada ronde

Asosiasi Tinju Indonesia kelas ringan.
Melawan James Mokoginta di Jakarta pada Minggu 27 Februari.
Hero meninggalkan seorang istri dan dua orang anak.
Yang masing-masing berusia 11 dan 4 tahun.